Cuma di sini nih.
Main game nggak pakai ribet.
Nanti aku kirimin kamu alamatnya dan kita ketemu di sana.
Ngapain kamu masih di situ?
Udah, harus dikasih tahu berapa kali.
Nggak usah cepet-cepet ya.
Ih, pinter kamu.
Abi udah bisa jalan.
Abi kepengen sekolah.
Terus Abi mau tunjukin ke Tante Dewi kalau Abi bisa sekolah.
Tante seneng banget ngeliatnya.
Soalnya nanti takutnya kalau cepet-cepet terus jatuh.
Kehadiran seorang ibu emang sangat berarti.
Nggak tahu deh kalau Abi terus-terusan sama kamu.
Kapan bisa jalannya?
Iya, Reva benar.
Tadi Abi semangat sekali karena ditemenin sama Reva.
Untung kamu yang nemenin ya, Ref.
Bye.
Sini.
Aku mohon mas.
aku mau ke rumah
Apa?
aku mau ke rumah
Ngapain kamu masih di sini?
Bawa Abi ke kamarnya dong.
Dia kan capek harus istirahat.
Bisa kan? Ayo.
Aku yakin aku udah lakukan keputusan yang terbaik.
Email dari Dr.

Dokter Fahri jadi melamar di rumah sakit ini?
Assalamualaikum, Dokter Adi.
Waalaikumsalam, Dokter Fahri.
Kebetulan saya baca email Anda ini.
Terusan dari HRD rumah sakit.
Baguslah kalau begitu, Dok.
Jadi sebenarnya itu tujuan saya telepon.
Karena saya ingin memberitahu.
Kalau saya sekarang sudah resmi.
Sudah resmi resign dari Rumah Sakit Medika.
Jadi saya sudah bisa dan available untuk.
Untuk menjadi rekan sama Dokter Adi.
Kalau begitu, kapan Dr. Fahri
Bisa mulai bekerja di sini.
Berarti saya sudah diterima.
Menjadi pendampingnya Dokter Adi.
Siapa yang bisa menolak?
Dapat dokter sehebat Dokter Fahri.
Ya, terima kasih.
Abi pasti capek kan abis terapi?
Tante mau denger ceritanya.
Nih, kan tadi.
Abi ke ruang dokter.
Terus Abi disuruh.
Buat belajar jalan.
Awalnya Abi belum bisa jalan tuh, Tante.
Di depan Abi ada Tante Dewi.
Walaupun masih sedikit-dikit sih, Tante.
Seneng banget sih tante dengernya.
Gak apa-apa sedikit-sedikit.
Yang penting semangat terus.
Tante yakin harus semangat.
Terus dilatih, pasti Abi bisa jalan lagi.
Kalau tante gak bisa nemenin kamu terapi.
Tapi kan tante doain.
Di mana pun tante berada.
Dan Abi harus semangat berjuang terus.
Sampai Abi bisa jalan lagi.
Tante yakin bisa.
Karena Abi anak yang kuat.
Anak yang hebat.
Abi bakalan berusaha.
Berlatih jalan terus.
Biar Abi cepat sembuh.
Ini yang mau aku denger.
Tante dipanggil sama Oma.
Udah, Tante samperin Oma Retno dulu ya.
abi istirahat dulu
Lama banget sih dipanggil.
Ya nggak segitu lamanya juga kali.
Kasian kan kamu dari tadi belum dikasih minum.
Lama banget sih kamu.
Kasian tuh tamunya belum minum dari tadi.
kasian tuh tamunya belum minum dari tadi
Sana.
Sekalian buat saya.
Kamu tahu nggak apa yang dilakuin Dewi kemarin sama cucuku Cherry?
Dia bikin ulah lagi.
Sampai-sampai Cherry tuh mukanya bentol-bentol disengat tawon.
Dan yang bikin mama makin kesel.
Itu dokter satu tuh, si dokter Fahri, selalu aja belain Dewi.
Kalau Mama nggak sayang-sayang banget sama Abi, udah Mama usir tuh Fahri.
Abi kok bisa kayak dekat banget sama Dewi.
Tapi kalau sama kamu, dia kelihatan kayak kurang nyaman gitu.
Padahal kan kamu ibu kandungnya.
Harusnya kan ada ikatan batin yang bikin dia merasa dekat sama kamu.
Ya mungkin karena Abi kenal sama Dewi lebih dulu dibanding.
Abi kenal sama Reva, Ma.
Jadi makanya itu Abi bisa lebih nyaman ketika dia dekat sama Dewi.
Ya, mungkin juga sih.
Tapi yang pasti Mama berharap Abi akan merasa lebih nyaman sama kamu daripada sama Dewi.
Mungkin kamu mesti menghabiskan waktu lebih banyak aja sama Abi.
Supaya dia jadi merasa dekat sama kamu.
Luangkan waktu yang banyak buat anak itu.
Aduh, itu mengganggu hari-hari aku ke depannya.
Sedikit aja aku kepaksa, apalagi banyak.
Aku mau izin kalau aku mau ngajakin Dewi makan malam.
Kamu mau ngajak Dewi makan malam.
Ya, aku mau balas budi aja sama Dewi.
Hitung-hitungan aku sedekah juga, Ma.
Pasti Dewi udah lama kan gak makan enak?
Mama sih nggak peduli sama sekali Dewi mau ngapain.
Nanti aku kirimin kamu alamatnya dan kita ketemu di sana.
Ya udah, ngapain kamu masih di situ?

aku capek ma